Kum, sekarang aja yuk, Kum. Saya bantu nempel. Mau ditempel di mana? Nanti aja. Duduk. Kum, besok-besok.
Kalau ada yang copot, panggil saya, Kum. Biar saya bantuin nempel. Ya doi. Assalamualaikum.
Kasep. Waalaikumsalam. Tiba-tiba pengen punya anak lagi. Pasti juga kepingin, A. Tapi kan ini semua hal
Serius yang masih diobrolin dulu. Dulu orang mah pengen punya anak, punya anak aja. Kalau sekarang.
Harus dipikirin dulu, dihitung-hitung dulu.
Seolah olah anak itu beban.
Anak kan gak cukup cuma dikasih makan, ah.
Pantesan aja sekarang anak banyak yang lawan orang tua.
Belum lahir saja sudah dianggap beban.
Bilang bilang siapa siapa ya.
Calon pengantin nggak boleh ngobrol dulu sebelum hari haknya.
Oh ya sudah, terima kasih aja.
Kamu sudah nyuci?
Oh, belum, Kum.
Kamu seminggu berapa kali nyuci, Doi?
Ya nggak tentu, Kum.
Tergantung ingatnya saya.
Kamu harus tulis catatan.
Terus taruh di pintu.
Terima kasih, Kum.
Kamu baik sama saya, Kum.
Tapi jangan lupa nempelnya.
Nempel apa, Kum?
Ya udah, nanti saya nempelin.
Kamu duduk, Doi.
Kum, sekarang aja yuk, Kum.
Saya bantu nempel.
Mau ditempel di mana?
Besok-besok kalau ada yang copot.
Biar saya bantuin nempel.
Assalamualaikum, Kasep.
Eh, tahu nggak?
Kondangan ke Cidahu disiapin bis.
Bis, Doi, bukan angkot.
Bis kecil 3/4.
Ke Cidahu adanya angkot, Ceng, bukan bis.
Buat kondangan Ucuy.
Iya, keundangannya Ucuy.
Saya teh bukan nanya, saya ngasih tahu.
Ya makanya kamu gak tahu karena kamu gak nanya.
Kalau nggak percaya tanya aja akum.
Kamu mah emosian, Ceng.
Eta si Cucu enak bener ya, dapat mertua baik.
Beruntung sekali si Ucuy.
Iyalah, Kum.
Nggak capek, bisa tiduran.
Kamu punya air kembang gak sih?
Sekali-kali semur kepalanya nih pakai air kembang biar bener.
Kamu mah sekarang emosian terus ya, Ceng ya.
Nanti stroke kamu, Ceng.
Assalamualaikum.
ya ini tuh ya ceng
ya ini tuh
nah ini tuh
Supaya hari nanti semua orang surprise lihat Dede.
Udah biar emak aja yang nemuin cucu.
Udah mulai dihias, Mak.
Gak usah, Mak, di luar aja.
Cucu teh mau ngobrol penting sama emak.
Ayo duduk atuh.